Sejarah, Partai Persatuan Pembangunan P3 gagal lolos ke DPR setelah KPU resmi mengumumkan hasil perolehan suara di pemilu 2024.
P3 hanya meraih suara 3,87%.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu P3 Sandiaga Uno enggan berkomentar atas gagalnya P3 menembus ambang batas parlemen di pemilu 2019.
Sama saya kepada saya untuk tidak berkomentar. Pak Ketua Umum sudah menyampaikan maklumat dan taklimat yang sudah banyak dikutip.
Jadi semua statement tentang P3 akan diberikan oleh DPP P3.
Saya diminta untuk tetap optimis semua kader dan prosesnya ini masih berlangsung.
P3 pun menyiapkan langkah tegas dengan mengajukan permohonan.
Selain mengajukan surat permohonan gugatan perselisihan hasil pemilihan umum, P3 juga menyertakan bukti-bukti pokok perkara.
Alhamdulillah tadi kurang dari 2 jam dari batas waktu yang ditentukan kita sudah mendaftarkan.
Dan bukti yang terpenting dalam pendaftaran itu surat permohonan dan juga bukti pokok.
Selanjutnya kan kita akan melengkapi pada waktu yang disediakan oleh undang-undang.
Jika kita lihat perolehan suara P3 dalam beberapa pemilu terakhir,
Partai berlambang Ka'bah ini terus lolos melenggang ke Senayan.
Di tahun 2009 meraih 5,32%.
Di tahun 2014, P3 meraih suara 6,53%.
Dan di tahun 2019, P3 meraih suara 4,52%.
Tentunya, upaya gugatan ke MK pun menjadi langkah P3 mengembalikan suara yang hilang di pemilu 2024.
Saudara, untuk pertama kalinya dalam sejarah Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Berpotensi gagal lolos ke Senayan atau ke DPR.
Berdasarkan dengan hasil rekapitulasi resmi dari Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Upaya menggugat hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi pun
Jadi langkah P3 untuk mengembalikan suara yang hilang.
Lalu bagaimana sebenarnya sepak terjang P3 dalam pemilu?
Bisa baru kali ini suara P3 ini tidak melewati ambang batas parlemen.
Dan kami hadirkan perbincangannya di pagi hari ini bersama dengan
Dua narasumber melalui sambungan Zoom.
Ada Ketua DPP Partai Persatuan Pembangunan Ahmad Baidowi.
Yang akan bergabung menyusul kemudian.
Dan juga yang sudah hadir di sambungan Zoom.
Ada Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Prayitno.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Adi.
Mas Adi, ini kan kalau kita melihat ya,
Untuk pertama kalinya partai Islam tertua, terbesar begitu di Indonesia.
Partai Persatuan Pembangunan gagal untuk lolos melenggang ke Senayan.
Ya, tentu saja campur aduk lah perasaan publik melihat.
Apa pun judulnya, partai ini adalah partai Islam.
Yang saya kira umurnya hampir setua bangsa dan negara ini.
Kemudian ketika P3 dinyatakan tidak lolos.
Karena persoalan ambang batas parlemen 4%.
Yang diusulkan oleh KPU beberapa waktu yang lalu.
Karena memang partai P3 ini adalah partai yang sebenarnya.
Sejak pemilu pertama bahkan sampai hari ini.
Itu kan adalah partai politik yang selalu lolos ya.
Beberapa variable yang menurut saya bisa dijelaskan.
Soal kenapa P3 itu gagal lolos ke parlemen.
Pertama, memang ini semacam kegagalan membaca bonus demografi politik di internal P3.
Kalau kita mau iris satu persatu, pemilih P3 ini adalah pemilih lama.
Yang berbasiskan tradisional di pedesaan.
Dan pada 2024 ini kita kan memiliki bonus demografi yang.
Saya kira hampir 60% adalah kalangan kelompok terdidik, terpelajar.
Saya kira mereka ini preferensi pilihan politiknya berbeda dengan generasi yang lama.
Segmentasi pemilih yang saya kira bergerak cukup dinamis ini sepertinya agak gagap.
Ditanggapi oleh kawan kawan p tiga.
Terutama untuk mengaksentuasi bagaimana.
Model kampanye dan pendekatan kepada pemilih yang tentu saja.
Sangat berbeda secara total dengan pemilih pemilih lama di p tiga.
P3 sepertinya juga gagal membaca.
Di pilpres dengan pemilih di bawah dengan keputusan elit politik mereka.
Pemilih P3 itu adalah mereka yang.
Pemilih di pilpres yang kemudian menentukan pilihan politiknya kepada Anies.
Dan kemudian kepada Pak Prabowo Subianto.
Dan hanya sedikit saja kepada Pak Ganjar Pranowo.
Sementara kita tahu bahwa elit politik mereka.
Sejak awal sudah memutuskan berkoalisi dengan Pak Ganjar.
Inilah yang kemudian saya sebut sebagai disparitas.
Antara keinginan pemilih pemilih tradisional di bawah p tiga.
Dan elitnya memutuskan untuk berkoalisi dengan Pak Ganjar.
Tentu dalam banyak hal ini membuat suasana batin pemilih P3 itu.
Relatif tidak terlampau konsolidatif ya.
Untuk mendapatkan suara suara signifikan.
Pileg ini sangat terkait dengan bagaimana anatomi kekuatan politik mesin partai.
Nah, P3 caleg calegnya ini sepertinya tidak terlampau.
Mentereng seperti partai partai yang lain.
Seperti Golkar, seperti PDIP, seperti Gerindra.
Atau partai partai yang sudah lolos ke parlemen.
Mestinya memang caleg yang dimainkan adalah mereka yang sebenarnya.
Dan bahkan di daerah satu pemilihan.
Itu diterjunkan begitu banyak caleg yang.
Tujuannya adalah untuk mendapatkan suara.
Tentu dengan menerjunkan caleg caleg.
Vote getter dan bisa mendulang suara.
Kalau kita melihat misalnya di PDIP lah.
Di dapil Jakarta Selatan dan luar negeri.
Di situ ada Onco Mikel, ada Masinton Pasaribu.
Di situ juga ada kemudian Eriko Sotarduga.
Tapi minimal PDIP di satu dapil dapat kursi.
Bahu membahu caleg caleg yang kemudian bekerja secara masif.
Sehingga perolehan P3 di sejumlah dapil itu kosong.
Sehingga mengantarkan mereka ini tidak lampau.
Mendapatkan suara yang kemudian mencapai ambang batas 4%.
Saya kira di situ potret sekilas ya.
Bahwa kenapa P3 ini kemudian dinyatakan tidak lolos oleh KPU.
Karena belum mencapai ambang batas parlemen 4%.
Tapi kita tunggu apakah gugatan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Justru akan membuat P3 yang suaranya katanya hilang.
Di 18 daerah pemilihan.
Oke, tadi kan Anda menyebutkan ya Mas Adi ya,
Katanya sebenarnya di akar rumputnya P3 ini.
Kebanyakan pemilih P3 ini memilihnya adalah Anies dan juga Pak Prabowo begitu.
Anda melihat P3 ini kemudian terburu-burukah koalisi dengan Ganjar Mahfud?
Atau seperti apa? Salah strategi begitu?
Kalau mau jujur sebenarnya banyak partai politik yang agak sedikit.
Salah memprediksi keputusan politik mereka di pilpres.
Dulu mungkin bagi P3 ketika melihat konstelasi politik.
Seakan akan tidak akan ada perbedaan secara signifikan antara Jokowi dan PDIP.
Jadi ke mana pun arah sikap politik P3 ini tidak akan berpengaruh secara diametral.
Tapi ketika PDIP beda sikap dengan Jokowi.
Dalam banyak hal inilah yang saya sebut sebagai kegagapan.
Di mana kemudian P3 itu pemilihnya yang di bawah dengan elit keputusan politiknya.
Ini menurut saya turut bisa menjelaskan kenapa kader kader di bawah P3 itu.
Tidak terlampau solid sebenarnya untuk mendapatkan suara di daerah pemilihan.
Jadi ini sebenarnya fenomena biasa di partai partai politik yang lain.
Hampir semua partai politik Adisti itu yang disebut dengan split ticket voting.
Di mana pemilih di bawah itu sering kali tidak tegak lurus dengan kebutuhan politik elit di atasnya.
Tapi di P3 ini bagi saya jumlahnya pemilihnya yang jauh lebih besar.
Tidak seirama dengan keputusan elitnya lebih besar dibandingkan dengan yang lain.
Oke, ini kan kalau kita lihat ya, ada tokoh baru begitu di Partai Persatuan Pembangunan.
Ada nama Sandiaga Uno yang kemudian juga berada sebagai ketua Bapilu.
Anda melihatnya tidak cukup strategiskah, kemudian tidak cukup kuatkah?
Kemudian Sandiaga Uno untuk mendongkrak suara atau elektabilitas dari Partai Persatuan Pembangunan ini?
Pernah suatu waktu sebenarnya P3 ini mendapatkan satu momentum politik yang cukup luar biasa.
Ketika Sandiaga Uno itu keluar dari Gerindra dan bergabung dengan P3.
Saat itu spotlight pembicaraan soal P3 itu sangat identik dengan Sandiaga Uno.
Sandiaga Uno itu identik dengan p tiga.
Jadi pembicaraan saat itu praktis hampir 6 bulan 7 bulan.
Itu bicara tentang sandi dan itu memberikan faedah elektoral secara signifikan.
P3 saat itu ya, terutama di awal awal tahun 2020.
Itu elektabilitasnya sudah di atas 4%, itu dalam posisi aman.
Unfortunately, ketika Sandiaga Uno gagal maju dalam kontestasi sebagai calon wakil.
Yang kemudian bersandingan dengan Ganjar Pranowo, momentum politiknya lewat.
Publik tidak lagi melihat sandi sebagai variable penting yang diperbincangkan sebagai bagian penting dari p tiga.
Dan bahkan P3 ini nyaris sama sekali tidak pernah diperbincangkan sebagai partai politik yang relatif kompetitif ya.
Untuk bisa bersaing dengan partai partai yang lain.
Dan termasuk partai politik yang secara prediktif itu tidak lolos ke parlemen.
Kalau mau jujur kita melihat angka angka survei sejak awal memang P3 ini surveinya tidak pernah sampai empat.
Satu satunya cara bisa menjelaskan P3 itu lolos ke parlemen karena plus ya.
Soal margin of error dalam survei yang satu.
Jadi kalau P3 itu satu, sorry, kalau P3 itu dalam survei disebut 3,5%, ditambah margin of error misalnya satu.
Tapi dalam kondisi alamiah dari survei survei yang dilakukan.
Teman teman P3 itu memang elektabilitasnya belum pernah mencapai
Jadi wajar kalau kemudian P3 per hari ini melalui keputusan KPU itu dinyatakan tidak lolos ke parlemen.
Saya mau tambahkan satu variable ya, kenapa P3 itu suaranya tidak signifikan dan tak lolos.
Ada sejumlah elit elit P3 yang kerjaannya itu sibuk ngurusin orang lain.
Ngurus PSI lah, kemudian begitu sibuk untuk nyerang Jokowi.
Mestinya sebagai sebuah partai politik yang sedang struggle supaya lolos ke parlemen.
Mestinya P3 itu cukup fokus mengamankan gawangnya sendiri, terutama untuk lolos ke parlemen.
Kita lihat sejumlah elit P3 itu all the time mengkritik PSI, mengkritik Pak Jokowi.
Yang saya kira itu kontraproduktif yang kemudian membuat kenapa suara P3 itu dalam banyak hal ya.
Itu tidak mendapatkan raihan suara yang signifikan.
Jadi itulah yang saya sebut bahwa kadang kawan kawan P3 itu tidak terlampau memiliki prioritas dalam pileg.
Seakan akan pileg itu akan didapatkan 4% secara otomatis gitu ya.
Oke, kalau misalkan kita lihat begitu ya, tadi Anda menyebutkan sebenarnya akar rumput dari Partai Persatuan Pembangunan ini.
Biasanya memilih Anies dan juga Pak Prabowo begitu.
Nah, kalau misalkan ini berpotensi.
Gagal lolos ke Senayan, itu artinya P3 tidak ada di parlemen selama 5 tahun.
Apakah nanti akan kesulitan juga 5 tahun mendatang bagi P3 untuk maju atau lolos ke Senayan seperti Partai Hanura?
Dan kemudian ketika hilang suaranya P3 ini sebenarnya hilangnya ke mana suaranya?
Ya, saya kira memang sangat tergantung bagaimana konsolidasi politik yang akan dilakukan oleh P3.
Kalau setelah dinyatakan tidak lolos ke parlemen.
Kawan kawan P3 ini melakukan langkah penyelamatan terhadap partai, restrukturisasi partai, konsolidasi internal.
Kemudian memperkuat basis basis mereka.
Saya kira di 2029 yang akan datang P3 akan tetap rebound dan akan tampil sebagai partai politik yang sepertinya potensial akan kembali lolos ke parlemen.
Tapi kalau kemudian move on nya ini cukup lama gitu ya, kemudian bersedih tak berkesudahan, ya saya kira P3 juga akan sulit.
Harus pindah koalisi atau bagaimana menurut Mas Adi?
Tapi kuncinya memang ini adalah konsolidasi internal.
Nggak ada cerita sekarang bagi P3 untuk bicara yang lain.
Fokus membenahi partai, fokus konsolidasi di dalam, memperkuat struktur, memperkuat jaringan.
Kembali ke hitoh mereka sebagai partai Islam yang berbasiskan pemilih pemilih Islam tradisional.
Hanya dengan cara itu kemudian P3 itu bisa rebound di 5 tahun yang akan datang.
Ini satu satunya cara karena memang kalau mau jujur P3 ini masih punya loyal dan strong voter yang saya kira memang terdistribusi.
Di kalangan kalangan pemilih muslim tradisional yang ada di pedesaan.
Terutama di kalangan pemilih pemilih pesantren, Adisti.
Jadi tiga ini punya resource politik yang tidak dimiliki oleh yang lain.
Oleh karena itu wajar kalau kemudian banyak yang bersedih sebenarnya kalau P3 itu tidak lolos ke parlemen.
Karena apa pun P3 ini adalah bagian dari representasi politik dari pemilih pemilih Nahdliyin ya.
Yang sebagian memang menentukan pilihan politiknya kepada p tiga.
Meski kita tahu mayoritas pemilih Nahdliyin itu adalah pemilih yang kemudian terasosiasi dengan.
PKB. Oke, jadi Anda melihat banyak pemilih P3 yang kemudian bergeser begitu ke PKB atau bagaimana? Kalau di masa yang akan datang memang ada dua partai yang beririsan secara ketat.
Ketat ya dengan P3. Pertama tentu adalah.

Menjadi tempat pelabuhan kalau memang P3 itu tidak.
Ke dalam. Kalau catatan.
Tiga ini sepertinya memang sedang.
Mereka itu melakukan sengketa hasil.
Rasa rasanya setelah itu mereka akan.
Tetap solid dan membangun partai ini untuk.
Datang. Sehingga pemilih pemilihnya.
Partai Islam yang lambangnya adalah.
Baik, kita harapkan kemudian.
Konsolidasi internal, berbenah diri.
Ke depan ini bisa apa ya, bisa rebound.
Kembali begitu ya. Terima kasih.
Ke mana-mana Mas Adi, nanti di segmen selanjutnya.
Bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Kesan yang terlihat jika membandingkan pertemuan antara Prabowo dan Surya Paloh dengan Anies Baswedan yang juga sama-sama menemui Ketua Umum Nasdem. Kedatangan
Dibereskan di MK ya. Dan lagian kalau oposisi maupun koalisi kan nanti ya setelah pelantikan ya, bukan saat ini ya.
Jadi menurut saya memang benar prioritas saat ini adalah konsolidasi ke dalam.
Karena banyak sengketa juga di Nasdem di MK ya untuk pencalekannya.
Dan kalau ada komunikasi itu memang pertanda bagus ya.
Supaya tensi turun, apalagi di masa ke depan ini.
Situasi perekonomian kita kan nggak begitu bagus ya Mbak ya.
Ada banyak indikasi yang membuat kita patut untuk waspada.
Jadi kalau para pimpinan, para elit itu cooling down ya nggak apa-apa.
Tadi ada pertanyaan Mbak Listi tentang keuntungan ya, Mbak ya.
Kalau untuk demokrasi memang bagus untuk ada oposisi dalam arti.
Kalau memang kalah ya memang harus di luar kekuasaan harusnya.
Dan itu sudah diberi contoh oleh PDIP ataupun oleh PKS, teman-teman PKS yang kekeh.
Dan ternyata fine fine saja gitu ya.
Dan itu bagus untuk harapan ya bagi para pemilih yang kemudian.
Gimana sih kemarin sudah dibantu untuk melawan X, kok sekarang bergabung sama X.
Ini kok seperti tukar guling dan kita nggak dihargai gitu ya.
Tapi kan kepentingan bersama kalkulasinya itu.
Dan kita tunggu saja nanti ya setelah pelantikan di DPR ya.
Tapi kalau saya rasakan sendiri ya, pengalaman sebagai oposisi ya.
Itu dipaksa untuk cerdas loh.
Dan itu mungkin dirasakan kan sama teman teman PKS saat ini kan.
Karena harus selalu alert, kemudian harus selalu data connected dan seterusnya.
Dan menurut saya ini sehat untuk demokrasi kita.
Memang ada kelemahannya ya. Kayak saya.
Pada saat oposisi itu mengadvokasi PRT, PMI, itu respon dari menteri itu.
Nggak sebagus ketika kita berada di pemerintah.
Oke, ini Kang Pipin gimana nih kemarin akhir pekan hari Sabtu?
Ketua Umum dari Nasdem Pak Surya Paloh ini ditemui sama Pak Prabowo.
Jadi masih solid atau enggak sebenarnya koalisi Amin?
Ya, hak setiap partai.
Untuk menentukan pilihan dan juga bersikap termasuk silaturahim dengan siapa pun.
Jadi bagi kami itu kami serahkan ke pimpinan partai masing-masing.
Jadi kalau kami memang memilih untuk fokus untuk mengawal.
Gugatan calon presiden dan Timnas Amin di Mahkamah Konstitusi.
Jadi kami sampaikan itu sejak awal karena itulah hasil keputusan.
Amanat dari musyawarah Majelis Syuro PKS.
Membantu sekuat tenaga Timnas Amin, calon Presiden Amin.
Untuk memaksimalkan ikhtiar kita menggugat sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua adalah mengajak sebanyak-banyaknya anggota dewan dari lintas fraksi.
Untuk menggunakan hak konstitusionalnya untuk menggunakan hak angket di DPR RI.
Yang dilakukan oleh eksekutif terhadap pelanggaran undang undang.
Ada pun terkait dengan koalisi, sekali lagi ini masih jauh.
Dan kami menghormati setiap pilihan.
Bagi kami di dalam maupun di luar pemerintahan.
Tentu kami dari PKS punya domainnya musyawarah majelis syuro.
Yang akan menentukan kapan waktunya untuk mengambil keputusan.
Kami tentu akan memutuskan koalisi atau oposisi setelah ini selesai.
Dan kami akan mendengarkan aspirasi dari masyarakat.
Dari pengurus, dari kader.
Apa sebaiknya yang akan dilakukan oleh PKS pasca nanti putuskan di Mahkamah Konstitusi.
Bagi kami sekali lagi untung rugi ya maslahat madorot tentu dipertimbangkan.
Tetapi kami akan mendengarkan aspirasi dari masyarakat.
Wabil khusus para pendukung PKS dan Anies Mohaimin.
Para pengurus seluruh Indonesia.
Sehingga keputusan yang diambil adalah betul betul bukan hanya sekedar keputusan elit.
Tetapi keputusan alit atau akar rumput karena bagaimanapun partai politik ini bukan milik satu dua orang.
Tetapi ini adalah milik bersama.
Oke, tapi begini, ketika Pak Prabowo menemui Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh,
Dari Nasdem sendiri sudah ada komunikasi.
Belum ke rekan koalisi seperti PKS dan juga PKB ini nih Pak Prabowo mau datengin Nasdem begitu?
Ada nggak? Atau jangan-jangan dari medsos lagi taunya?
Ya mungkin ada pimpinan, tapi saya tidak mendengar secara langsung.
Tetapi sekali lagi hak masing masing partai, hak pimpinan Partai Nasdem untuk bersilaturahim dengan siapa pun.
Tanpa harus ada izin dan sebagainya itu monggo.
Oke, Mas Adi, Anda melihat pertemuan kemarin begitu ya pada hari Sabtu yang hari Jumat, sorry.
Kalau tidak salah hari Jumat yang lalu begitu.
Anda melihat koalisi Anies Muhaimin ini bagaimana nih?
Ada yang mulai tergoda nggak seperti kata Pak Bahlil?
Katanya ada yang feelingnya sih ada yang mau bergabung nih, warnanya sejuk.
Ya, saya kira memang sulit untuk membantah bahwa pertemuan Prabowo Subianto dan.
Surya Paloh beberapa waktu yang lalu itu dikaitkan dengan soal kemungkinan bagaimana Nasdem menjadi bagian dari koalisinya paslon nomor 2.
Prabowo Subianto mengatakan berulang kali kalau ke Nasdem itu selalu ngajak kerjasama.
Nasdem pun juga menjawab lima puluh.
Itu artinya apa? Sangat mungkin akan bergabung dan sangat tidak mungkin akan bergabung.
Kenapa jawabannya 50-50? Saya kira memang satu ya.
Nasdem sedang menjaga suasana perasaan teman teman politik partai pendukung Amin yang saya kira per hari ini pun masih sedang berjuang untuk mencari keadilan.
Mencari soal bagaimana dugaan dugaan kecurangan soal terkait dengan pemilu itu bisa diungkap ya.
Karena kubu Amin sudah kadung melayangkan soal gugatan hasil sengketa pemilu ini kepada Mahkamah Konstitusi.
Tapi pada saat yang bersamaan kita kan tidak bisa menutup mata bahwa Nasdem sepertinya juga punya intensi untuk menjadi bagian dari koalisinya Prabowo dan Gibran.
Apalagi Nasdem ini merupakan partai politik menurut saya di luar paslon nomor 2 yang menyatakan menerima hasil pemilu dan memberikan ucapan selamat kepada.
Pertama kalinya Partai Nasdem di luar koalisi.
Saya kira itu adalah tanda tanda alam sebenarnya betapa Nasdem sebenarnya punya intensi dan punya keinginan untuk menjadi bagian dari koalisi pemerintah nomor dua.
Apalagi kalau kita melihat korespondensi historis.
Hubungan antara Surya Paloh dengan Pak Prabowo Subianto, saya kira ini kan terjalin cukup lama ketika sama sama menjadi politisi di Golkar.
Dan bahkan Prabowo dan Pak Surya Paloh kemarin mengatakan dulu memang kita sempat berkompetisi, sempat saling ngegas dan sempat saling bertegang tegangan.
Tapi tidak mungkin untuk suasana batin kebangsaan demi kepentingan koalisi, perbedaan perbedaan yang terjadi sepanjang ini ya akan kemudian bisa mereka koneksikan dalam satu kepentingan koalisi politik bersama.
Seorang presiden terpilih yang ditetapkan oleh KPU mendatangi Nasdem kalau tidak untuk merangkul, tentu agak tidak masuk akal sebenarnya, Adisti.
Oke, Mbak Eva, betul kalau katanya Mas Adi menjaga perasaan dulu nih karena lagi berjuanglah dalam tanda kutip di MK.
Menjaga perasaan rekan sekoalisi PKB dan juga PKS.

Minggunya, yaitu beberapa hari sebelum Pak Prabowo datang.
Itu kan seluruh ketum yang amin kan kumpul ya Mbak ya.
Jadi saling berkomunikasi bagaimana sikap yang diambil pasca pengumuman.
Dan saya yakin somehow ya sedikit banyak itu saling paham gitu ya.
Tapi kemudian gayanya dipilih yang berbeda-beda.
Kalau peluang koalisi ataupun oposisi, Pak Surya Paloh bicaranya kan.
Dan itu menurut saya kan sangat netral kan, tidak ada kecenderungan ke salah satu bandulnya itu seperti itu.
Dan kalau kedatangan Pak Prabowo ke sana itu ketika ditanya para petinggi Nasdem bilangnya ya ini sebagai tanda terima kasih karena sudah diberi selamat oleh Pak Surya Paloh ya.
Dan capresnya yang mendatangi kepada Pak Surya Paloh itu suatu yang bisa dimaknai sebagai yang kita merasa terhormat lah ya, Nasdem didatangi oleh capres.
Dan kemudian muncul kan spekulasi untuk diajak berkoalisi dan jawaban Pak Surya Paloh seperti yang saya kemukakan bahwa sekarang belum prioritas karena masih belum kelar betul.
Ada MK yang harus ditunggu dan juga ada pencalekan yang.
Kemudian yang kedua, peluangnya adalah masih 50.
Oke, Kang Pipin, gimana nih kalau misalkan melihat ya, kalau kata Mas Adi, tanda alamnya itu sudah ada gitu.
Bahkan Partai Nasdem sudah memberikan selamat begitu ya, Ketua Umum Gerindra capresnya ini Pak Prabowo sudah silaturahmi.
Lalu bagaimana dengan PKS kalau kata Mas Adi menjaga perasaan?
Perasaan dulu nih sampai MK finalnya gimana?
Ya, jangankan sampai putusan MK.
Tahun kami di luar pemerintahan juga kami alhamdulillah tetap tegar.
Tegak lurus bersama aspirasi dan kepentingan rakyat.
Bagi kami sebetulnya ketika berada di dalam maupun di luar pemerintahan, kami selalu menunjukkan yang terbaik.
Kami berada dalam pemerintahan, banyak terobosan yang dilakukan oleh menteri-menteri yang dari PKS.
Misalnya Pak Anton Mentan misalnya, prestasinya adalah bagaimana swasembada pangan waktu itu.
Kemudian Pak Habib Salim waktu itu bisa menjadi menelurkan satu program namanya program Keluarga Harapan yang bertahan sampai sekarang.
Tetapi kemudian 10 tahun kemudian berada di luar pemerintahan.
Kami menjadi partai yang konsisten, loyal untuk membela kepentingan rakyat.
Menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja yang merugikan para pekerja.
Menolak kenaikan harga BBM dan sebagainya.
Jadi bagi kami hitung hitungan berada di dalam maupun di luar pemerintahan, kami akan berikan yang terbaik.
Jadi nggak masalah kalau misalkan Nasdem nanti akan melompat pagar begitu akhirnya?
Hak setiap partai politik memiliki kedaulatan masing masing.
Untuk menentukan sikapnya masing-masing.
Dan bagi kami, kami tidak punya hak untuk mengintervensi terkait dengan pilihan dari Partai Nasdem.
Karena mekanismenya masing-masing.
Di PKS mekanisme pengambilan keputusan tertinggi terkait dengan koalisi dan mendukung capres-cawapres ada di musyawarah Majelis Syuro.
Anggota Majelis Syuro yang akan memutuskan.
Jadi di PKS terkait dengan koalisi ini.
Sangat papan pengambilan keputusannya.
Orang ini yang memutuskan apakah kita berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Kami sangat memperhatikan bagaimana maslahat madorotnya.
Yang kedua, bagaimana nanti kepantasan demokrasi yang kemarin kita lihat 10 tahun terakhir.
Kita kalah, kemudian kita mengambil keputusan berada di luar pemerintahan.
Yang ketiga tentu kita akan melihat bagaimana aspirasi dari akar rumput kita.
PKS makanya kenapa kami pada posisi stabil dukungan dari masyarakatnya.
Kami sangat mendengar aspirasi masyarakat.
Tidak mungkin kami mengambil keputusan di luar dari aspirasi mayoritas dari pemilih PKS, kader dan pengurus PKS seluruh Indonesia.
Kalau Kang Pipin, kalau misalkan Pak Prabowo mau silaturahmi juga ke PKS, gimana nih?
Ya.
Untuk saat ini kami fokus membantu.
Timnas, tim hukum Amin untuk menggugat ke KPU dan menyiapkan berkas bahan materi hak angket di DPR RI.
Jadi kami harus sampaikan sejak awal bahwa itulah sikap yang disampaikan secara resmi oleh lembaga tertinggi partai, yaitu Musyawarah Majelis Syuro PKS.
Yang kemarin sudah bersidang, sudah bermusyawarah, dan hasilnya adalah fokus dua hal.
Ke Mahkamah Konstitusi dan mengajukan hak angket di DPR RI.
Jadi menutup pintu ya, Kang Pipin, karena fokus.
Sampai saat ini kami fokus ke dua hal itu.
Oke, Mas Adi, apa yang Anda baca dengan respon dari Kang Pipin tadi?
Ya, saya kira memang bagi PKS pemilu itu tidak selesai.
Masih ada proses mencari keadilan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi wajar kalau kemudian PKS ini jawabannya diplomatis.
Andai suatu waktu misalnya ada ketertarikan dari kubu paslon 2 untuk berkunjung ke mereka.
Agak berbeda dengan Nasdem, bukan hanya menerima pemilu, bukan hanya mengucapkan selamat kepada pemenang.
Tapi juga sudah bertemu dengan presiden terpilih versi KPU tentu saja.
Dan sudah mengatakan 50-50 malah ya.
Kalau dalam bahasa Madura 50-50 itu 80-20. 80.
Sudah oke, tinggal 20 persennya nunggu.
Putusan hasil pemilu nanti di Mahkamah Konstitusi.
Bahlil ketika ada partai sejuk yang ingin bergabung, bagi saya itu kan bagian dari tanda yang sebenarnya mempertebal.
Ada partai politik di luar kubu nomor 2 itu untuk menjadi bagian dari koalisinya Prabowo Subianto dan Gibran di masa yang akan datang.
Kalau sejuk itu kan banyak ya warnanya.
Biru itu sejuk, hijau juga sejuk, kuning juga sejuk.
Tapi karena ada kaitannya dengan Nasdem, saya menduga yang disebut dengan Bahlil itu adalah Nasdem, bukan yang lain.
Setelah pilpres usai, KPU sudah mengumumkan siapa yang menang pilpres.
Rasa rasanya partai politik koalisional mana pun 1, 2, dan 3 itu sebenarnya bubar jalan.
Apakah mau berkoalisi dengan Prabowo ataukah tetap berada di luar kekuasaan.
Partai partai politik yang lain itu tidak bisa mengintervensi keputusan politik mereka.
jadi wajar kalau kemudian nasdem bertemu dengan surapalo pks itu nggak boleh marah marah
mereka ini punya otonomisasi.
Yang saya kira memang akan diperjuangkan di masa yang akan datang.

Mereka itu ditawarin oleh kubu Prabowo dan Gibran menjadi bagian dari koalisi.
andai mereka itu ditawarin oleh kubu prabowo dan gibran menjadi bagian dari koalisi
Maksud saya, yang ingin saya katakan adalah.
Praktis setelah pengumuman KPU, partai partai pendukung Amin ini ya sebenarnya bubar jalan.
Sekalipun tak ada upacara bendera untuk membubarkan itu.
Tapi kepentingan politiknya sudah mulai terlihat ke mana arah dan kecenderungan masing masing.
PKS sepertinya istiqomah ingin menjadi oposisi, tapi Nasdem tidak.
Nah, PKB saya termasuk yang melihat soal kemungkinan masuk dalam kategori partai yang sejuk.
Karena memang ya DNA PKB ini tidak pernah.
PKB ini adalah the ruling party versi yang lain tentu saja.
Yang selalu menjadi bagian dari koalisionalnya pemerintah.
PKB ini tinggal nunggu waktu sebenarnya.
Akan menjadi bagian dari koalisinya Prabowo dan Gibran.
Oke, PKB tinggal menunggu waktu begitu yang istiqomah.
Hanya Partai Keadilan Sejahtera yang kita tahu sudah berada di luar pemerintahan begitu ya.
Kalau PDI saya kira sangat tergantung bagaimana hubungan.
Prabowo dan Jokowi di masa yang akan datang.
Saya membayangkan kalau hubungan Jokowi dan Prabowo itu masih kondusif.
Bulan madunya masih cukup panjang ya, rasa rasanya partai seperti PKS dan PDIP agak sulit.
Untuk menjadi bagian dari koalisinya Prabowo.
Karena ada psikologi yang saya kira akan membentur mereka, yaitu faktor Jokowi.
Tapi kalau bulan madu hubungan Jokowi antara Prabowo dan Pak Jokowi ini segera berakhir.
Rasa rasanya PDIP dan PKS sekalipun juga tertarik untuk menjadi bagian dari kubunya Prabowo Subianto.
Saya membayangkan ke depan itu rasa rasanya Jokowi dalam tanda kutip akan menjadi common enemy.
Menjadi musuh bersama partai partai politik yang merasa telah didolimi sepanjang pemilu di 2024 ini.
Tentu itu semua terjadi kalau hubungan Jokowi dan Pak Prabowo Subianto tak lagi baik-baik saja.
Tapi Anda melihat ada potensi ke sana?
Saya sangat melihat apalagi pernyataan sejumlah elit PDIP beberapa waktu yang lalu.
Bahwa PDIP dengan Gerindra nggak ada persoalan.
Yang mereka menjadi persoalan itu dengan Pak Jokowi yang dianggap telah membakar rumah mereka sendiri.
oleh karena itu bagi saya adisti jarak psikologis soal apakah pks apakah pdip akan berkoalisi dengan prabowo
Akan berkoalisi dengan Prabowo per hari ini itu ada di Jokowi.
kalau jokowi tak lagi mesra dengan pak prabowo tak lagi kemudian seindah bulan madunya
Pak Prabowo tak lagi kemudian seindah bulan madunya.
beberapa bulan yang lalu rasa rasanya pdip dan pks sekalipun itu juga punya intensi untuk menjadi bagian dari koalisinya pak prabowo

Tentu koalisi itu mungkin bukan di tahun pertama, bisa di tahun kedua, mungkin juga di tahun ketiga, atau di tahun keempat.
Nunggu bagaimana suasana hubungan yang tak harmonis antara dua tokoh penting Prabowo dan Jokowi ini berakhir.
Oke, Mbak Eva terakhir, kalau Mas Adi mengatakan koalisi bubar jalan.
Kalau Partai Nasdem sendiri, apa yang kemudian untung ruginya ketika berada di pemerintahan dan di luar pemerintahan?
Sebelum ke untung rugi Mbak ya, bahwa Nasdem juga konsisten untuk membackup tim hukum.
Amin yang sekarang sedang berperkara ya di MK.
Jadi bukan kemudian tinggal.
Ini adalah untuk membereskan sengketa-sengketa caleg yang cukup serius ya di Nasdem ini.
Beberapa caleg kuat itu tiba tiba kemudian terancam posisinya.
Nah, untung rugi saya pikir semua paham ya, seperti yang saya kemukakan di awal ya.
Tapi saya lebih memikirkan apa baiknya untuk rakyat, Mbak ya.
Kalau apa baiknya untuk partai tentu bisa.
Pertunjukan yang cerdas, yang penuh integritas, yang juga istiqomah seperti teman-teman.
PKS kalau memang di dalam parlemen itu berada di dalam berseberangan ketika capres ya sebaiknya.
Tetap berada di luar begitu sehingga sehat gitu. Jadi tidak kemudian apa istilahnya kok seperti.
Gampang bisa dibeli untuk kepentingan rakyat, kemudian direduksi hanya untuk kepentingan elit.
Jadi kita membutuhkan yang lagi sliding down ya, Mas Adi ya, demokrasi kita ini akan bisa.
Diperbarui kalau perilaku perilaku partai itu pada kitohnya masing-masing gitu dan sesuai dengan.
Teori lah ya ataupun dasolennya gitu. Jadi mudah-mudahan kita tidak mengorbankan kepentingan.
Yang harus direstorasi. Oke, kita akan lihat bagaimana nantinya setelah bergulirnya di Mahkamah.
Konstitusi karena memang Nasdem akan terus mendampingi dari gugatan yang memang.
Sudah masuk ya, sudah didaftarkan. Kang Pipin, terakhir Kang Pipin, kata Mas Adi mengatakan.
Koalisinya ya bubar jalan. Ya, kami belum merasa ke sana ya sampai nanti putusan MK dan kami.
Membubarkan diri tentu saya kira.
Kita pernah bersatu bareng ya, dulu punya piagam koalisi, tentu nanti kita juga akan membahas bersama.
Tetapi saya harus sampaikan bahwa sampai saat ini kami masih optimis bahwa gugatan ke Mahkamah.
Konstitusi ini akan memberikan keadilan kepada kami bahwa ada pelanggaran, ada capres cawapres.
Yang tidak memenuhi persyaratan dan memungkinkan untuk didiskualifikasi.

Putaran selanjutnya masih memungkinkan. Jadi bagi kami pilpres belum selesai, kami terus akan mencari keadilan.
Seadil adilnya baik di MK maupun di DPR RI.
Oke, mau koalisi mau oposisi sama terhormatnya begitu ya. Kalaupun di oposisi di luar pemerintahan ini merupakan penyeimbang begitu ya.
Mengawasi jalannya pemerintahan jangan sampai kemudian seia dan seirama begitu ya. Itulah yang namanya demokrasi begitu ya.
Kang Pipin, Mbak Eva, harus tetap ada pengawasan, itu yang terpenting. Terima kasih Mbak Eva, Kang Pipin, Mas Adi Prayitno telah bergabung bersama kami. Nanti lain waktu kita diskusi lagi dengan tema yang menarik.
Terima kasih. Assalamualaikum, selamat pagi.